Inilah aksi sejumlah wanita saat melakukan pertandingan sepak bola di Kazan, Rusia, Sabtu waktu setempat.
Dengan menggunakan gaun putih panjang layaknya seorang pengantin wanita.
Mereka berlarian untuk mengoper bola, menendangnya, dan juga menangkap.
Tim dibagi menjadi dua kelompok, masing-masing berjumlah lima orang.
Laga yang tak biasa ini dimaksudkan untuk menunjukkan cinta mereka untuk olahraga.

Tim yang jadi pemenang dianugerahi replika Piala Dunia yang terbuat dari bunga berwarna-warni.